Adamas Belva Devara mengumumkan pengunduran dirinya sebagai staf khusus presiden.
Pengunduran dirinya telah dilampirkan melalui surat dan disampaikan langsung pada Presiden pada tanggal 17 April 2000.
Mengutip dari akun Instagram pribadinya, @belvadevara, Belva mengatakan keputusan ini ia ambil untuk menghindari adanya konflik kepentingan terkait penunjukan Ruang Guru sebagai mitra program Kartu Prakerja.
Belva mengaku tidak mengikuti proses pengambilan keputusan dalam penunjukan Ruangguru sebagai mitra Kartu Prakerja.
Ia mengklaim semua dilakukan independen oleh Kemenko Perekonomian dan manajemen pelaksana program Kartu Prakerja.
Program Kartu Prakerja sendiri adalah program pemerintah untuk menyiapkan sumber daya manusia sesuai kebutuhan dunia kerja yang memiliki bentuk pelatihan online dan tatap muka.
Pemerintah menunjuk 8 wadah digital sebagai salah satu pengisi pelatihan.
Program tersebut yang salah satunya adalah Skill Academy milik Ruang Guru. Kritik pun bermunculan karena Belva adalah salah satu petinggi Ruang Guru yang juga merupakan staf khusus presiden.
Belva pun memilih mundur dari jabatannya agar tidak menjadi polemik terkait hal tersebut.